Dengan mengikuti program mudik gratis pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Ratusan pemudik asal Surabaya telah tiba di Terminal Trenggalek.
Sementara gelombang pemudik juga nampak di Bandara Internasional Juanda Surabaya di Sidoarjo.
Mereka sebagian besar adalah para TKI yang bekerja di negara tetangga.
Ratusan pemudik dari berbagai daerah mulai berdatangan ke Kabupaten Trenggalek.
Di antaranya adalah pemudik asal Surabaya yang memanfaatkan bus gratis dari pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Rombongan 9 bus asal Surabaya ini Senin pagi tiba di Trenggalek.
Mereka kebanyakan warga asli Trenggalek yang bekerja di Surabaya.
Warga mengaku senang dengan program bus gratis.
Selain nyaman, mereka juga dapat menitipkan barang berupa sepeda motor untuk dikirim ke kampung halaman.
Sementara di Sidoarjo, ratusan TKI tiba di Bandara Internasional Juanda.
Para TKI ini membawa sejumlah barang sebagai oleh-oleh bagi sanak saudara mereka di kampung halaman.
Kedatangan ratusan TKI ini juga membawa berkah bagi jasa penukaran uang asing.
Jika sehari biasanya melayani 100 transaksi, namun jelang Lebaran dapat mencapai

ketika di jawa timur perusahaan yang banyak ditukar adalah ringgit dan dolar pembeli

DKI mengaku terbantu dengan adanya konter penukaran uang asing di Bandara Juanda.
Sehingga mereka tidak perlu repot-repot mencari bank atau tempat penukaran uang lainnya.